Kita ke informasi lain, Presiden Joko Widodo menghadiri rapat pimpinan tahun
Tentara Nasional Indonesia dan Perwira Tinggi Kepolisian Republik Indonesia.
Dalam rapim kali ini, Presiden berpesan baik Polri dan TNI memiliki visi yang sama.
Dalam menghadapi tantangan negara ke depan.
Presiden hadir di Markas Besar Tentara Nasional Indonesia di Cilangkap, Jakarta Timur, Senin pagi.
Didampingi Panglima TNI dan Kapolri sebelum masuk ke agenda Rapim.
Presiden diajak berkeliling markas TNI dengan menggunakan tank Anoa milik TNI Angkatan Darat.
Setelahnya Presiden melanjutkan melihat pameran senjata milik TNI.
Didampingi oleh Menko Polhukam serta Menko Maritim.
Pada rapat kali ini Presiden menyampaikan bahwa jajaran TNI dan Polri harus memiliki visi yang sama.
Untuk menghadapi tantangan negara ke depan.